Kekhawatiran dan trauma menyelimuti Lintang Maharani Putri, orang tua yang tak mengizinkan
Ketiga anaknya bersekolah tatap muka. Keselamatan anak menjadi alasan utama meski pihak sekolah
Telah menjamin penerapan protokol kesehatan. Anak Lintang yang kedua dan ketiga di bangku
Kelas 4 dan 6 sekolah dasar tak cukup meyakinkan untuk dilepas di sekolah karena masih kurangnya
Pemahaman. Belum lagi anak bersama teman-temannya euforia setelah lama tak bersekolah tatap muka dan
Kemungkinan lalai dengan penerapan protokol kesehatan meski sudah diingatkan. Hingga kini
Pun belum ada vaksinasi untuk anak berusia di bawah 12 tahun. Trauma juga masih dirasakan Lintang.
Karena 5 anggota keluarganya meninggal dunia akibat COVID-19. Sangat susah mencari fasilitas.
Pelayanan kesehatan saat itu hingga 15 rumah sakit menolak merawat saudaranya. Ia dan suaminya.
Pun pernah terinfeksi COVID-19. Walaupun mungkin wali kelas pun juga ikut andil dalam ini ya, apa.
Dengan cara mengingatkan, tapi sejauh ini saya masih belum yakin lah untuk anak umur sekian.
Sampai sekian tuh bisa dilepas begitu aja gitu. Itu pertimbangan pertama. Terus.
Kedua, saya juga masih ada rasa trauma dalam diri saya sendiri begitu, karena memang dari kasus COVID.
Yang marak-maraknya yang paling tinggi di bulan Juli lalu, kebetulan dari pihak keluarga saya itu.
Sudah ada 3 orang yang meninggal. Kak, tadi peralatannya sudah dibawa semua belum ya? Mama cek lagi ya. Setali tiga.
Uang dengan Yenita Nurwulandari yang ketakutan akan kesehatan anak. Ia membutuhkan waktu yang
Cukup lama untuk mencari informasi hingga menjadi yang terakhir mengisi form kesediaan memberi izin. Oh iya, sekarang sudah ya, ini Mama bawa.
Anaknya bersekolah tatap muka. Yenita mensenjatai anaknya yang masih duduk di
Bangku kelas 4 sekolah dasar dengan masker cadangan, face shield, hand sanitizer, dan bekal makanan minuman.
Tak henti-hentinya anak diingatkan tentang penerapan protokol kesehatan. Kami butuh waktu berhari-hari.
Tiap malam berdiskusi ini sebaiknya sekolah atau tidak. Terus kemudian juga mencari informasi dari
Pihak sekolah dan wali murid yang lain ternyata banyak yang memilih untuk melakukan tatap muka.
sang anak merasa senang bersekolah tetap buka dan memilih untuk melakukan tatap muka yang lain ternyata banyak yang memilih untuk melakukan tatap muka
Karena bisa belajar dan bersenda gurau bersama teman-temannya. Pesan dari orang tua diingat selama
Berada di sekolah. Kalau gak jaga jarak bisa kena. Jadi kalau habis main-main bareng temen itu pakai hand sanitizer.
Terus kalau misalnya habis kayak megang sesuatu pakai sanitizer. Terus sebelum makan cuci tangan. Tapi kalau mau cuci tangan juga jaga.
Jarak. Terus kalau mau masuk kelas cuci tangan, setelah itu kalau salim kayak gini. Habis itu.
Selama pembelajaran tatap muka, siswa diharuskan memakai masker, melewati pemeriksaan suhu tubuh.
Mencuci tangan, menjaga jarak, dan selalu dalam pengawasan guru. Bagi siswa yang belum mendapat
Izin dari orang tua, pembelajaran tetap dilakukan secara daring. Tim Liputan CNN Indonesia.